Aset kripto ini merupakan sebuah aset yang di mana sangat fluktuatif.
Jadi kita mengajak kepada seluruh para investor, para traders untuk berhati-hati dalam menginvestasikan uangnya.
Karena kita kalau hari ini kita saving emas itu naiknya itu signifikannya itu slow gitu loh.
Tidak drastis tiba-tiba puluhan persen ataupun ratusan persen per hari.
Nah, ini yang harus dijadikan sebuah concern kita semua, bagaimana kita menyikapi aset kripto ini dengan lebih seksama, lebih hati-hati.